Oke, ini pemirsa berikutnya. Ini berikutnya tentang Cahya Wulansari, penyanyi dangdut yang lebih dikenal dengan nama Caca dari grup Duo Melek.
Maksud saya ya, ditangkap polisi di apartemennya di Jakarta karena menggunakan sabu-sabu.
Ya, polisi menyita 0,04 gram sabu-sabu, setengah gram pil ekstasi dan cangklong.
Aksi Caca salah satu personil Duo Molek bernyanyi dan menari untuk sementara tak akan bisa dilakukan.
Pasalnya Caca saat ini tengah ditahan polisi karena tertangkap menggunakan narkoba jenis sabu-sabu.
Caca ditangkap di apartemen Batavia Jalan Kiai Haji Mas Mansur, Jakarta Pusat pada Jumat pagi 11 Januari.
Saat digerebek polisi, Caca sedang bersama rekannya bernama Chandra.
Kepada polisi, Caca mengaku mendapatkan sabu-sabu dari tersangka Yahya Ansori Nasution.
Caca membeli sabu-sabu dari Yahya sebanyak tiga kali.
Setiap kali transaksi, Caca membeli sebanyak 1 gram.
Hasil tes darah, urin, serta rambut ketiga tersangka terbukti mengandung zat metamfetamin. Jadi di dalam kita satu
Caca mengaku baru mencoba mengkonsumsi narkoba pada Desember 2018. Kita kan ada 3 kali 24 jam. Kalau si tersangka CC ya kita tanya kenapa menggunakan narkotika jenis sabu ini ya. Dia sebenarnya tidak mau katanya seperti itu. Jadi dia menggunakan sejak tahun 2018 bulan Desember lah dia katanya itu. Ya udah menggunakan, kemudian terus karena lingkungan toh ditawar-tawari terus, terus dia.
Kemudian di saat kita melakukan penggeledahan, penangkapan, ada tersangka T di sana. Sementara tersangka Yahya Ansori mengaku mendapatkan sabu-sabu dari tersangka berinisial N yang saat ini tengah dalam pengejaran polisi.
Yahya ditangkap polisi di Hotel Maharaja pada Kamis 10 Januari.
Polisi menyita sabu-sabu seberat 0,75 gram.
Polisi kemudian menyita 6 klip sabu dengan total berat bruto 4,3 gram.
Dari rumah kos tersangka Yahya di Jalan Pramuka Sari.